Namanya LP Bodong. LP Bodong.
Dia bisa menjanjikan bahwa anak saya masuk Polri dengan sejumlah uang.
Yang harus saya Setorkan ke temannya yang. Setorkan.
Yang bernama.
Saudari Nuriana, katanya dia sebagai PNS Mabes Polri.
Itulah makanya saya serahkan semuanya dengan total 310 juta.
Namun selama saya pencarian ke sana kemari.
Saya hanya sekedar ditipu dan direkayasa biar saya tenang.